Sayang, kok balik lagi sih?
Laptop aku ketinggalan.
Akhirnya diangkat juga.
Tadi papa telpon kamu sama Al dari tadi.
Iya Pak, maaf ya.
Aku baru lihat handphone.
Tadi Mas Al juga habis nganterin aku ke rumah sakit.
Mungkin Mas Al jadi nggak bisa ngeliat handphone kali, Pa.
Iya, Papa mau tanya.
Tapi aku baik-baik aja kok.
Kok bisa sampai tenggelam, Nak?
Aku itu mau ngambil sesuatu di kolam renang.
Aku mau minta orang.
Tapi kan orang rumah lagi sibuk.
Jadi aku ambil sendiri.
Eh, terus nggak sengaja kepleset, Pa.
Gak ada yang kamu tutup tutupin dari papa.
Enggak kok, Pa.
Pokoknya aku baik-baik aja.
Papa nggak usah khawatir, oke?
Buktinya aku bisa angkat telepon papa.
Papa lega dengarnya.
Papa kabarnya lagi kangen sama anak papa yang satu ini.
Aku juga kangen sama papa.
Ya udah, kamu istirahat ya.
Jaga diri kamu.
Jangan sampai ketenggelam lagi ya.
Aduh, lupa lagi mau kasih tahu.
Ke Andin kalau besok mau ke rumahnya.

aduh lupa lagi mau kasih tau ke papa

terimakasih ya allah
Terima kasih ya Allah.
Terima kasih karena Mas Al udah perhatian sama aku.
Mas Al yang dulu aku kenal.
Nah, itu bagus.
Perhatian dan.

semoga untuk seterusnya mas al bisa seperti ini terus
semoga untuk seterusnya mas al bisa seperti ini terus
Sebenarnya Andin sama sekali nggak kelihatan seperti perempuan jahat.
Dia justru kelihatan lemah, nggak berdaya.
Bahkan dia juga gak ngelawan ketika ditampar mamanya.
Sulit ngebayangin perempuan kayak dia.
Sanggup menghabisi nyawa Roy.
Dan membuang anaknya sendiri.
Saya sudah cari tahu bayinya Andin.
Dan sekarang bayi itu ada di panti asuhan Mutiara Bunda.
Lo gak boleh ketipu, Al.
Dia bukan perempuan baik, Al.
Lo gak boleh ketipu.
Lo gak boleh sampai jatuh cinta sama dia.
Aku berangkat kerja ya. Sayang.
Hati-hati di jalan ya.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Mana utang berlian lo?
Kok belum bayar juga?
Gue tunggu hari ini.
Gak ada alasan.
Oh, itu ya?
Udah lo tenang aja, nanti gue bayar.
Gue tunggu, Sa.
Duh, dapat uang dari mana gue 200 juta?
Berlian yang dulu kan udah gue jual buat nutupin utang utang gue pas liburan ke luar negeri.
Kalau minta uang ke Nino, nanti Nino marah lagi sama gue.
Gue gak mau Nino kecewa.
Terus nganggep gue jadi istri yang boros. Nanti gue.
Perhiasannya bagus banget.
Tapi ini pasti mahal banget deh.
Buat kamu, aku usahakan yang terbaik.
Ini set perhiasan yang Nino kasih waktu ngelamar gue.
Gue terpaksa harus jual ini untuk bayar hutang.
Nanti kalau udah ada uang lebih.
Gue harus beli lagi.
Yang persis modelnya kayak gini.
Aku

Laptop aku ketinggalan.
Aduh, sampai
Kok kayak orang panik?
Enggak, aku gak panik.
Aku cuma buru-buru aja, sayang.
Soalnya aku hari ini ada janji ternyata sama teman-teman.
Aku berangkat ya, sayang.